Inilah binatang aneh yang dalam sebulan terakhir.
Banyak ditemukan di dalam perut ikan di Sungai Batang Gadis,
Di Kecamatan Kota Nopan dan Kecamatan Muara Sipongi.
Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Binatang berwarna putih ini mempunyai banyak kaki.
Dan ukurannya bisa sebesar setengah ruas jari kelingking.
Di dalam perut ikan.
Warga yang biasa menjaring ikan menyatakan.
Ikan yang diserang binatang parasit ini adalah jenis ikan jurung dan sulung.
Akibatnya, populasi kedua jenis ikan itu menyusut.
Ini kondisi ikan populasinya udah jauh menurun.
Lantaran terkena penyakit, entah penyakit apa belakangan ini.
Yang menyerang ikan-ikan di sungai.
Adanya temuan binatang aneh di perut ikan ini.
Membuat pihak Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan.
Hasil Perikanan BKIPM Medan, Sumatera Utara turun tangan.
Rabu sore, pihak BKIPM Medan mendatangi Sungai Batang Gadis.
Untuk mengambil sampel ikan.
Dari hasil penelitian disimpulkan,
Binatang aneh yang ditakutkan warga adalah sejenis kutu air.
Bernama kutu kura-kura.
Kutu kura-kura memang binatang parasit yang biasa hidup di tubuh ikan.
Ketua Tim BKIPM Medan 1 Sihala Sianturi juga memastikan.
Bahwa ikan yang terjangkit parasit ini tidak berbahaya untuk dikonsumsi.
Dan tidak menularkan virus.
Jurung ini Untuk dikonsumsi masyarakat ini tidak masalah, Pak. Untuk dikonsumsi berbahaya.
Ini tidak berbahaya.
Karena kalau ini dimasak di atas 100 derajat Celcius,
Ini akan mematikan semua penyakit atau kuman yang ada di tubuh ikan itu.
Dan ini jenis parasit yang tidak menyebabkan zoonosis.
Zoonosis itu apa? Menyebabkan penyakit pada manusia.
Meski dinyatakan aman untuk dikonsumsi,
Warga diimbau untuk selalu membersihkan ikan.
Terutama pada bagian insang dan perut ikan sebelum.
Azhar Effendi Manurung, Mandailing Natal, Sumatera Utara.